Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah, Allah, Allah.
Suji, warga desa Sinom Widodo, Kecamatan Tambak Romo, Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Sedang berdoa sambil memeluk salah satu anaknya yang menggigil kedinginan.
Allah, Allah, Allah, Allah, Allah.
Ia baru saja menyelamatkan diri bersama kedua anaknya dari terjangan banjir bandang pada Rabu petang 30 November lalu.
Suji dan anak-anaknya kemudian diselamatkan oleh tim SAR gabungan pada Rabu malam.
Airnya detikan datang dari ini kayak air bah niku. Nah, terus saya ini dorong pintu, pintu udah tidak kuat. Kaca rumah.
Saya itu sudah dar dar dar dar semua. Terus anak saya langsung lari ke kamar. Saya naik tempat.
Tidur di tempat tidur, naik ke box, dari box saya naik ke itu apa lemari. Nah, dari lemari langsung saya.
Ambil genteng, genteng saya ini lepas niku, reng niku, Reng itu ada jebol ada tiga. Ya.
Untuk anak saya yang sini langsung naik ke atas, yang besar, terus yang kecil, terus saya, terus di atas genteng itu saya selamat. Tapi rumah saya.
Gini, goyang-goyang gini. Yang dipeluk itu anaknya ya? Anak saya yang kecil. Tapi selamat semua, Bu. Alhamdulillah.
Selamat semua. Terus teles aja pikir. Salonge, salonge. Banjir bandang di 6 kecamatan di
Pati, Rabu petang lalu menyisakan duka mendalam.
Kecamatan Tambakromo. Banjir bandang ini membuat warga Desa Sinom Widodo tidak bisa
Menyelamatkan barang-barangnya. BPBD Kabupaten Pati mencatat ratusan rumah rusak dan dua orang.
Meninggal dunia. Dahyal Akbar, Pati, Jawa Tengah.